Sementara itu tim SAR gabungan juga menemukan bangkai kapal KM Cahaya Rafa di kedalaman 45 meter dengan jarak 100 meter dari bibir pantai di lokasi tenggelamnya kapal.
Korban kapal tenggelam masih dalam proses pencarian.
Pencarian KM Cahaya Rafa yang tenggelam di perairan Desa Tokaka, Kecamatan Ganebar Utara kembali dilakukan tim SAR gabungan yang terdiri dari Basarnas, Polairut, TNI dan Angkatan Laut serta warga setempat.
Sejak Rabu pagi pukul 7 waktu setempat. Upaya pencarian ini telah membawa hasil.
Tim SAR gabungan menemukan bangkai kapal KM Cahaya Rafa pada kedalaman 45 meter dengan jarak 100 meter dari bibir pantai.
Di lokasi tenggelamnya kapal pada Senin malam.
Anggota penyelam dari Angkatan Laut sendiri menyatakan penemuan kapal dikarenakan adanya tanda-tanda minyak yang naik ke permukaan.
Dirinya juga menambahkan untuk pengangkatan bangkai kapal masih dibutuhkan koordinasi dengan berbagai pihak terkait.
Tong koordinasi dengan masyarakat yang ada di sini.
Tahu persis pada saat kecelakaan.
Terus dari tanda-tanda minyak yang muncul dari air, ya itu yang ditandai sama masyarakat sini yang awalnya ya.
Terus kita turun ikuti yang itu, yang tanda yang sudah dipasang itu.
Ini kalau untuk evakuasi mungkin apa mungkin koordinasi dulu, kan ada tim SAR juga belum ini, jadi mungkin karena.
Ini kan kita butuh banyak penyelam.
Dari kedalaman air.